Nilai tukar rupiah masih menguat tipis ke level Rp14.933 per dolar Amerika pada pembukaan perdagangan Rabu pagi.
Presiden Joko Widodo mengatakan kondisi ini bukan hanya terjadi di Indonesia semata.
Tapi dipengaruhi oleh kenaikan suku bunga di Amerika Serikat.
Serta perang dagang antara Tiongkok dan Amerika Serikat.
Serta krisis keuangan di Turki dan Argentina.
Untuk mengatasinya, Presiden terus meningkatkan koordinasi dengan sektor fiskal, moneter, dan industri.
Berikut keterangan Joko Widodo selengkapnya.
Melakukan koordinasi di sektor fiskal, sektor moneter, sektor industri, pelaku-pelaku usaha.
Saya kira koordinasi yang kuat ini menjadi kunci, sehingga jalannya itu segaris semuanya.
Dan kuncinya memang hanya ada dua, tadi saya sampaikan.
Di investasi yang harus terus meningkat.
Yang kedua, ekspor.
yang kedua ekspresi
Yang juga harus meningkat sehingga kita bisa menyelesaikan defisit transaksi berjalan.
Kalau ini selesai, itu akan menyelesaikan semuanya.